Anda kembali bersama kami di Good Morning.
Debat Cawapres sudah selesai yang diadakan oleh Transmedia hari Minggu yang lalu, Daniar ya.
Dan meskipun sudah selesai, tapi ternyata ada yang belum selesai di sana.
Ada tim Direktorat Hukum dan Advokasi TKN Jokowi Ma'ruf Amin yang mendatangi gedung Dewan Pers.
Untuk melaporkan media online Tirto terkait meme yang diposting di akunnya.
Terkait hal ini, redaksi media online Tirto telah meminta maaf melalui laman resminya.
Dan mengklarifikasi serta menghapus meme tersebut di akun Twitter mereka.
Direktorat Hukum dan Advokasi TKN Jokowi Ma'ruf Amin.
Selasa siang mendatangi gedung Dewan Pers di kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat.
TKN melaporkan media online tirto.id yang dianggap telah mengunggah meme.
Yang berisikan hoaks dan fitnah terhadap paslon nomor urut 01.
Meski telah dihapus, unggahan tersebut dianggap sangat merugikan paslon 01.
Dan dianggap menyebarkan kebohongan kepada publik.
Direktorat Hukum dan Advokasi TKN Jokowi Ma'ruf Amin.
Berharap Dewan Pers segera menindaklanjuti laporan mereka.
Jika memenuhi unsur pidana, TKN akan membawa kasus ini ke ranah hukum.
Mendatangi Dewan Pers ini untuk menyampaikan laporan atau pengaduan.
Terhadap adanya meme atau karikatur ya, yang itu telah merugikan paslon kami.
Kenapa? Karena dalam postingan tersebut ya memunculkan kalimat atau seolah-olah berita itu tidak benar.
Berita itu tidak benar.
Ketua Komisi Pengaduan Dewan Pers Imam Wahyudi mengatakan,
Dewan Pers akan segera menindaklanjuti laporan tersebut.
Serta memanggil pihak-pihak terkait guna melakukan klarifikasi.
Intinya kita masih belum memutuskan apa-apa. Yang kita
Lakukan berikutnya adalah kita menugaskan para analis.
Untuk menganalisis produk yang diadukan.
Dan kemudian kita akan panggil teradu untuk melakukan klarifikasi.
Melalui laman resminya, redaksi media online tirto.id telah meminta maaf.
Mengklarifikasi dan telah menghapus meme tersebut di akun Twitter mereka.
Meme tersebut berisi pernyataan Cawapres nomor urut 01 Ma'ruf Amin.
Yang dianggap menimbulkan salah persepsi di masyarakat.
Akibat penggalan kalimat yang tidak utuh.
dan tersebut dianggap menangkap oleh pemerintah
Malam lalu. Hardiansyah.

bagaimana cara mereka menangkap penyakit yang berbeda